Kemudian tadi juga sudah disampaikan senjata tajam, kemudian aerosol, kemudian senjata api, dan juga tidak boleh membawa barang yang melebihi dari 100 ml ya, 100 ml.
Jadi kalau Bapak Ibu jemaah yang membawa minyak wangi, ya, minyak wangi di sana jangan yang melebihi 100 ml.
Juga uang dalam rupiah 100 juta rupiah.